Ibu aja ke mall, habis TV di rumah ndak nyala.
Ih, Bapak, yowes, bukannya dari tadi.
Biasa, Mak, lemot.
Jak, lu kagak usah dah beliin tas tenun mahal buat emak.
Mendingan duitnya lo bawa nih si Jo ke bengkel.
Iya dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa Bang Deddy?
Kagak jadi dah.
Katanya kalau mau ngomong gak jadi nanti jauh rejeki.
Ih, itu kan baru katanya, belum tentu benar.
Tahun depan. Ya sabar toh, Pak.
Ini rumah-rumah gua.
Bang Cimot mau ke mana?
Ditanya jawab dong.
Makasih ya, Bang.
Abang yang mestinya terima kasih.
Tini yang harusnya terima kasih sama abang.
Abang udah ajak Tini jalan-jalan, makan rujak, sama foto-foto.
Abang yang mesti terima kasih.
Neng udah mau diajak jalan jalan.
Ini yang harus terima kasih sama abang.
Abang yang terima kasih.
Bantuin ibu masak.
Pasti tadi ngiranya pacaran Mbak Laras kan?
Jamur gini juga kece.
Dadah, Mbak Laras.
Kok nggak dada juga?
Ke depan ya, Bang.
Mati.
Kagak tahu.
Masukin bengkel.
Eh, udah.
Pak, Bobby udah cari di tempat mancing.
Kantongnya nggak ada.
Kamu udah cari ke kontrakan?
Kamu kagak ada alasan kan ke rumah si Laras?
Pah, jangan bilang-bilang mama ya.
Mau ojek sekarang, Bang?
Kagak, gue cuma bantuin Bang Ojak doang.
Bang Ojaknya mana sekarang?
Duh, kabare piye toh?
Enggak ono sih.
Entene apa-apa iki.
Loh, mau pada ke mana tuh, Bu?
Bapak ndak ikut?
Mumpung lagi libur, mbok yo ayo toh, Pak, ikut.
Enggak, Ibu aja sama Bagas lah.
Ya udah, kalau gitu kita aja yuk yang jalan-jalan.
Motornya mau dibawa ke bengkel, Bang Ojak?
Udah nyala nih, Man.
kalo gitu saya jalan dulu ya
udah nyala nih man
Ya.
Hehe.
udah nyala nih man
udah nyala nih man
Asman.
Mau saya antar?
Nggak usah, Mas.
Saya mau lewat Gang Senggol aja.
Bapak lagi pengen nonton TV aja.
Ya, Mbak Yuni.
Coba lo telepon dulu dah Bu Rahmanya.
Tanyain tuh barang masih ada apa kagak.
Tadi kan lo bilang mau ditawarin ke temennya.
Tati nggak punya nomor teleponnya, Bang.
Ih, tadi kata abang kita mau bikin surprise.
Apaan sih? Dari tadi nyebut emak, emak.
Kok pada diem?
Tati sama Bang Ojak mau bikin surprise buat emak.
Mau beliin emak tas tenun.
Tapi Tati nggak punya nomor telepon Bu Rahma.
Lu mau beliin tas tenun buat emak?
Kagak usah ditelepon.
Samperin aja langsung.
Tumben amat laki lu inget sama emak.
Bukan Bang Ojak, Mak.
Oh, seperti itu.
Bu, Bu, tunggu, Bu.
Mau ke mana tuh?
Anu Bu, Bapak ikut Ibu aja ke mall.
Yowes, bukannya dari tadi.
Biasa, Mak, lemot.
Jak, lu kagak usah dah beliin tas tenun mahal buat emak.
Mendingan duitnya lo bawa nih si Jo ke bengkel.